Dan untuk mengetahui informasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Dea Ayu Jihana Kansa di kawasan Nagreg, Jawa Barat.
Ya, Jihan, bagaimana arus sebalik yang berada di sana sekarang ini?
Ya, terima kasih dan selamat siang, Andra.
Saat ini saya berada di Simpang Lingkar Nagreg, Kabupaten Garut, Provinsi Jawa Barat.
Di mana untuk arus lalu lintas.
Yang kami pantau sejak pagi hingga siang ini terpantau ramai lancar.
Dan tidak ada kemacetan yang berarti hingga mengalami ketersendatan.
Dan untuk jalur lalu lintas di Lingkar Nagreg ini sendiri.
Memang banyak dipadati kendaraan-kendaraan pribadi.
Dan juga kendaraan roda 4, juga bus antar kota antar provinsi.
Dan jika kita mengingat bahwa pada arus mudik kemarin memang terjadi kemacetan panjang.
Di jalur Pantura ini mengakibatkan dampak bagi para pemudik.
Yang memilih arus balik Lebaran mereka melalui jalur selatan.
Dari data yang kami himpun dari Dinas Perhubungan Kabupaten Garut,
Memang terdapat sekitar 43 ribu kendaraan memadati jalur selatan.
Dari Limbangan menuju ke Nagreg pada hingga siang kemarin pada hari Senin.
Dan Andra dan juga pemirsa, jika Anda memilih jalur selatan,
Untuk arus balik Anda, maka Anda akan menemukan terowongan dengan arsitektur.
Yang sangat menarik dengan panjang sekitar 200 meter yang dibangun pada tahun 2000.
Banyak sekali para pemudik atau pengendara lalu lintas yang memilih.
Untuk meminggirkan kendaraan mereka untuk sekedar berfoto bersama di sana.
Hal ini tentunya menjadi sebuah potensi kemacetan ataupun membahayakan bagi diri mereka sendiri.
Maupun para pengendara lalu lintas lainnya.
Oleh karena itu, pihak kepolisian Resort Kabupaten Garut.
Memberlakukan patroli pada saat arus mudik kemarin.
Namun pada hari ini dan juga arus balik sebelumnya,
Saya memantau tidak ada sama sekali pihak kepolisian di sini yang berpatroli.
Untuk mengamankan jalur terowongan di Lingkar Nagreg ini.
Dan jika Anda pemirsa yang ingin memilih lokasi yang lebih strategis untuk beristirahat, Anda dapat
Memilih rumah makan, musola maupun SPBU yang sudah tersedia di jalur Lingkar Nagreg kali ini.
Dan informasi tambahan, jika Anda ingin memantau secara online,
Pihak Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat sudah menyediakan sejumlah 38 titik.
Di berbagai titik di sekitar jalur selatan ini.
Di antaranya adalah Cilenyi, Malangbong, Nagrek hingga Limbangan.
Dan Anda dapat memantaunya melalui www.rttmc.
Ya, baiklah, terima kasih atas informasinya.
Ade Ayu Jihan yang melaporkan dari Garut, Jawa Barat.